Selamat ya, Mas Setio.
Semoga setelah Mas Setio membeli kolam renang ini,
Bisa jadi lebih bagus.
Jadi ramai dan bisa digunakan anak-anak Bima Sakti.
Insya Allah, Pak.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Mas Setio beli kolam renang itu.
Uang dari mana?
Aku tahu sekarang.
Kayaknya dia minta tolong.
Kita cari bantuan yuk.
Gak usah cari bantuan.
Nggak mau ah.
Pokoknya Rafa cari bantuan.
Kalau cari bantuan itu kelamaan.
Keburu mereka kenapa-napa.
Mendingan kita bantuin aja sendiri.
Kesian juga kali.
Aku gak mau kali.
Diapa-apain sama tudung itu.
Ayo buruan Bu Messi.
Zara, hati-hati.
Rafa, jangan ke situ, Rafa.
Bu Messi, Bu Messi Rafa.
Aduh, malah diterusin.
Jangan-jangan dia gak denger.
Dia kayaknya nggak dengerin kita manggil-manggil.
Kenapa diulang lagi sih?
Kalau dia dengar kan pasti berhenti.
Pasti dia itu berhenti.
Kalau dia ngedenger teriakan kita.
Yaudah, mendingan sekarang kita kejar aja yuk.
Ini udah buang aja, kenapa sih?
Repot banget adiknya dibawa-bawa.
Bella, bangun Bella.
Bella, Bella, bangun Bella.
Lah, kena kamu. Mau ke mana kamu? Nggak bisa lari.
Mau apain anak
Ya Allah, coba tiis.
Ya Allah, Bella.
Aduh, aduh, pantatku.
Bangun dong.
Wah, dia berenang.
Pak, tangkep, Pak.
Iya itu Pak duyungnya.
Tolong dibantu, Bu.
Giring dia, bawa dia Pak Setio. Ya, Bawa nih ke atas. Sini, sini, sini gak, sini gak. Ayo naikin. Ayo siap. Loh, Bu Ranti, Bu Messi. Waduh. Hei, kamu siapa coba lihat-lihat.
Duyung beneran ya. Hei, mana? Dulu banget. Siapa itu Bu Ranti? Pak Setio, siapa sih itu? Siapa kamu?
Siapa kamu? Andari? Hah? Ya Allah. Ayo ngaku ah. Kamu Andari kan? Ayo ngaku. Kamu Andari kan?
Kak, itu kan kain dari. Iya, Rafa, yang waktu itu kita ketemu. Iya, kita pernah ketemu.
Maksudnya apa? Hah? Kampung kita ini diteror hantu duyung, ternyata kamu duyungnya. Bagus kamu.
Ah.
Sabar, Pak Rete. Enggak, saya emang pengen. Oh, kirain.
Kesel banget saya. Kasar sama perempuan.

Sabar. Jangan, jangan, jangan, jangan. Kenapa kamu melakukan semua
Balas dendam.

Kamu yang kaya mau nerima dia yang cuma pelatih renang.
Dari dulu juga ibu udah bilang.
Jangan pilih laki-laki yang kayak dia.
Masa depannya itu nggak jelas.
Dia itu gak bakalan bisa ngebahagiain kamu.
Tapi aku mencintai dia, Bu.
Dia juga mencintai aku.
Kalau dia emang benar-benar cinta.
Emangnya cinta bisa bikin kamu kenyang? Hah?
Kayak nggak ada laki-laki yang baik yang lainnya aja sih.
Selamat ya, Mas Setio.
Semoga setelah Mas Setio membeli kolam renang ini,
Bisa jadi lebih bagus.
Jadi ramai dan bisa digunakan anak-anak Bima Sakti.
Amin. Insya Allah, Pak.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Mas Setio beli kolam renang itu.
Hah? Uang dari mana?
Aku tahu.
Tahu sekarang.
Pasti Mas Setio pernah menerima uang dari orang tuaku.
Dengan syarat mau tinggalin aku.
Keterlaluan kamu, Mas.
Saya nggak terima diperlakukan begitu sama Mas Setyo.
Makanya saya nyamar jadi putri duyung yang seram.
Untuk menakut-nakuti orang-orang Bumisari.
Supaya usaha Masnya teh bangkrut.
Oh, jadi gitu. Heh, Pak Setio, Ari Pak Setio.
Sebagai wanita juga ikut tersinggung atas.
Perbuatan Pak Setio. Betul, enak aja. Jangan.
Mentang Pak Setio itu mukanya babang tampan.
Tapi kelakuan kayak begini itu minus bikin apa?
Iya betul, saya juga.
Wah, untung belum saya tembak.
Nggak boleh main hakim sendiri.
Jangan, jangan, jangan.
Gak usah ditabukin gitu.
Mending kita lelepin aja langsung.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Saya suka emosi.
Saya emosi kalau ngelihat ada cowok tuh suka mempermainkan perempuan, Bu Messi.